Jelang pemilu 2024, netralitas ASN kembali menjadi sorotan.
Pasalnya, surat keputusan bersama 5 kementerian dan lembaga yang ditekan pada 2022 lalu soal netralitas ASN.
Tidak dianggap mempan untuk membendung hasrat ASN untuk mengekspresikan sikap dan dukungannya lewat berbagai media.
Bahkan ASN dilarang like, komen, dan share terhadap para peserta pemilu 2024.
Kalau menurut saya sih untuk PNS itu seharusnya dia memang benar-benar harus netral karena dia sendiri kan bagian dari pemerintahan.
Kalau saya sih setuju aja ya, gitu netral.
ASN netral dalam politik itu bukan sebagai sesuatu yang harus karena mereka nggak punya hak pilih.
Mereka juga punya tanggung jawab atas dasar negara dan atas nama negara untuk tidak menunjukkan bahwa negara berpihak kepada satu instrumen politik tertentu.
Ya setuju aja sih kita mah ya.
Ya, yang penting sukses lah yang akan datang pemilunya itu aja.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang ASN disebutkan bahwa ASN dilarang menjadi anggota dan atau pengurus partai politik.
Diamanatkan untuk tidak berpihak dari segala bentuk pengaruh mana pun dan tidak memihak kepada kepentingan siapa pun karena dapat merugikan pemerintah, negara, dan masyarakat.
Namun menurut pengamat politik dari Universitas Al-Azhar Ujang Komarudin, aturan-aturan yang telah dibuat demi menjaga netralitas ASN dalam pemilu 2024 ini tidak diterapkan dengan baik.
Kalau kita bicara netralitas ASN atau birokrasi.
Maka sejatinya ya itu hanya aturan di atas kertas.
Tidak betul-betul dilaksanakan di lapangan.
Karena kita tahu bahwa dalam konstruksi politik kita di pusat maupun di daerah gitu, ketika misalkan pilpres, pileg dan pilkada, maka ASN itu bermain di belakang layar.
Mereka bermain apa namanya mengumpat-umpat.
Artinya kucing-kucingan ya dengan.
Apa namanya, penyelenggara pemilu, panwas, dan penegak hukum gitu agar mereka tidak ketahuan.
Sementara itu, PLT Kepala Badan Kepegawaian Negara Haryomo Dwi Putranto mengatakan,
BKN saat ini telah melakukan deteksi netralitas ASN di media sosial melalui sistem berbagai integrasi.
Serta mempersiapkan satgas yang nantinya bertugas menerima aduan terkait ketidaknetralan ASN dalam pemilu.
Jadi kalau yang sistem berbagi terintegrasi itu sebetulnya pertama kita ingin mengetahui apakah memang ada laporan pelanggaran yang dilakukan oleh ASN.
Yang kedua, kita ingin di antara 5 satgas tadi mempunyai persepsi yang sama untuk bisa menindaklanjuti ketika ada pelanggaran.
Atau mengetahui apakah perlakuan.
Yang dilakukan oleh ASN itu melanggar regulasi atau tidak.
Yang ketiga, kita ingin punya database terhadap para ASN yang melakukan pelanggaran netralitas.
Haryomo menambahkan ASN yang terbukti tidak netral akan dikenai sanksi.
Kita sepakat bahwasannya ASN yang melanggar netralitas itu ada sanksinya.
Sanksinya itu melanggar peraturan.
Peraturan Disiplin PNS atau Peraturan Pemerintah Nomor 94 Tahun 2000.
Jadi itu tergantung dari apa pelanggarannya.
Kita ingat bahwasannya untuk PP 94 ini ada tiga kategori atau jenis atau jenjang hukuman.
Ada ringan, sedang, dan berat.
Nah, untuk pelanggaran disiplin berat itu bisa sampai pada pemberhentian.
Situasi politik menjelang pemilu 2024 memang semakin memanas.
Namun ASN harus tetap pada kedudukan profesional dan tidak memihak pada kontesan politik yang akan bertanding dalam pemilu 2024.
Reza Siregar, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.